Anda mungkin bosan untuk lagi-lagi bicara soal kondisi FIFA saat ini.
Tapi jangan jenuh dulu karena organisasi yang menjadi kiblat olahraga sepak bola di seluruh dunia itu.
Akan berbenah diri dengan membentuk kepengurusan baru.
Babak baru FIFA setelah kurang lebih 17 tahun era kepemimpinan Sepp Blatter.
Akan ditentukan dalam Kongres Luar Biasa pada 26 Februari 2016 di Hallenstadion, Zurich, Swiss.
Di sana, para anggota FIFA akan memilih pemimpin baru untuk menggantikan Blatter.
Yang terjerat skandal korupsi dan suap.
Tidak hanya Blatter, puluhan pejabat FIFA lainnya pun masuk dalam jeratan skandal korupsi dan suap.
Adalah beberapa nama yang terlibat kasus penipuan transfer, pemerasan, dan pencucian uang. The 47-count indictment against these individuals includes charges of
Racketeering, wire fraud, and money laundering conspiracies spanning 2 decades. Kini ada 5 kandidat presiden yang akan berebut kursi tertinggi di FIFA.
Lima orang itu adalah Pangeran Ali bin Al-Hussein dari Jordania,
Sheikh Salman bin Ebrahim Al Khalifa dari Bahrain.
Jerome Champagne dari Prancis.
Serta Tokyo Sexwale dari Afrika Selatan.
Siapa pun yang menjadi presiden FIFA nanti memiliki tanggung jawab yang berat untuk mengembalikan kepercayaan publik.
Karena berdasarkan survei dari 25.000 penggemar sepak bola yang dilakukan oleh Transparency International,
Sebanyak 69% tidak lagi percaya kepada FIFA.